Timnas U19 Indonesia akan melaksanakan laga uji coba terakhir pada Sabtu 13 Oktober 2018 melawan Timnas U19 Yordania.
Dalam laga uji coba sebelumnya, gelandang menyerang tim Garuda Nusantara, Egy Maulana Vikri, belum tampak ikut bermain.
Hal ini disebabkan Egy masih beradaptasi dengan cuaca tanah air.
Egy baru tiba di Jakarta pada 8 Oktober lalu setelah sebelumnya memperkuat tim asal Polandia Lechia Gdansk.
Pelatih Timnas U19 Indra Syafri kemungkinan akan memainkan Egy pada laga uji coba terakhir bagi Timnas U19 tersebut setelah pada laga melawan Arab Saudi Selasa kemarin tidak diturunkan.
Tapi yang paling penting sekarang bagi Egy adalah bagaimana dia cepat beradaptasi dengan cuaca kembali.
Yang cuaca Indonesia.
Dan juga iklim, jet lag juga masih.
Oleh sebab itu kemarin tim dokter juga mengajak dia ke tempat kebugaran supaya dia cepat beradaptasi dengan suhu Indonesia.
Pelatih Timnas U19 Indra Sjafri sepertinya harus mencoret nama Samuel Christianson.

yang akan berlaga pada Piala AFC mendatang.
Pemain bertahan Sriwijaya FC Samuel Christiansen Simanjuntak harus ditandu keluar lapangan permainan saat bermain membela timnas U19 melawan Arab Saudi Rabu kemarin.
Cedera lutut yang mendera mantan pemain Persija U21 tersebut membuat Samuel kemungkinan besar tidak bisa memperkuat skuad Garuda Nusantara tersebut.
Walaupun masih menunggu hasil evaluasi tim dokter, Indra Sjafri menyatakan bahwa
Dirinya tidak merasa terlalu khawatir atas absennya Samuel pada ajang kejuaraan Piala AFC yang akan dimulai tanggal 18 Oktober yang akan datang.